Revisi Peraturan Menteri Keuangan Nomor 118 2016 sudah ditandatangani Sri Mulyani.
Selain mempermudah keperluan balik nama atas harta berupa tanah dan bangunan.
Revisi tersebut juga membuka pintu, ini menarik ya.
Pintu pengampunan pajak demi mengejar target penerimaan pajak.
Pemerintah berencana kembali membuka pintu pengampunan pajak.
Melalui revisi Peraturan Menteri Keuangan atau PMK nomor 100.
Yang telah ditandatangani Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Berdasarkan data Direktorat Jenderal Pajak,
Masih banyak harta yang belum dilaporkan dalam SPT tahunan maupun dalam SPH.
Ini dilihat dari jumlah peserta serta harta yang dideklarasikan dalam amnesti pajak sebelumnya.
Menteri Keuangan mendorong wajib pajak melaporkan seluruh harta yang selama ini.
Belum dilaporkan ke Direktorat Jenderal Pajak.
Dalam pengampunan pajak baru atau second window ini,
Wajib pajak tak akan dikenai sanksi.
Asalkan mengungkapkan sendiri harta bersih yang belum dilaporkan dalam SPT tahunan.
Wajib pajak hanya perlu membayarkan pajak penghasilan atau PPh sesuai tarif.
Namun, ketentuan bebas sanksi hanya berlaku selama Direktorat Jenderal Pajak.
Belum menemukan harta tersembunyi tersebut dan belum mengeluarkan surat perintah pemeriksaan.
Pengamat perpajakan dari Center Indonesia Taxation Analysis.
Justinus Prastowo menilai langkah pengampunan pajak ini dilihat.
Dari jumlah peserta tax amnesty yang tak maksimal.
Serta kantong penerimaan yang belum terisi penuh.
Dengan cara ini, penerimaan pajak tahun ini bisa lebih mendekati target APBNP 2019.
Sebesar Rp1.238,57 triliun.
Namun kebijakan ini dinilai juga akan menimbulkan pertanyaan.
Karena sebelumnya pemerintah menyatakan bahwa tax amnesty yang dilaksanakan dalam tiga periode.
Merupakan ajang pengampunan satu-satunya.
Kini Kementerian Keuangan tengah menyiapkan sosialisasi untuk internal pegawai Ditjen Pajak dan eksternal.
Agar wajib pajak bisa memanfaatkan kesempatan pengampunan pajak ini.